Nah, setelah One Minute Tips, kami juga akan hadirkan informasi kesehatan dalam Healthpedia.
Selama ini yang kita ketahui Anda, saya, ataupun Iqbal, buah itu dikenal sebagai detox yang baik sekali untuk tubuh.
Bahkan ada yang hanya mengkonsumsi buah selama beberapa hari karena percaya bisa mengeluarkan racun dalam tubuh.
Jadi bahkan ada yang sudah ada set menunya buah apa saja hari ini sampai beberapa waktu ke depan.
Tapi pertanyaannya ini, benarkah pemahaman detox seperti itu? Kita simak bersama dalam Healthpedia berikut ini.
Meminum jus buah ini banyak diyakini oleh masyarakat bisa mengurangi atau bahkan menghilangkan racun dalam tubuh.
Namun benarkah pengertian detox seperti itu?
Detox itu adalah proses pengeluaran racun yang ada di tubuh kita.
Salah satu caranya untuk membersihkan racun-racun tersebut adalah dengan mengkonsumsi jus dari buah-buahan.
Yang saya tahu sih detoksifikasi menggunakan buah, kemudian sayur dan oh teh.
Maunya makan buah aja sih seharian, Mbak. Nggak nyampe sebulan sih, cuma kayak 2 minggu.
Karena pada dasarnya proses detoksifikasi di tubuh kita tuh sudah terjadi secara alamiah sehingga tidak dipengaruhi oleh makanan tertentu.
Dari ginjal, liver, itu sudah mendetoksifikasi.
Jadi seperti yang saya jelaskan tadi, dari karbon dioksida itu adalah hasil byproduct atau hasil sisa dari pernafasan.
Kemudian juga zat-zat yang tidak dibutuhkan dikeluarkan melalui kencing dan.
BAB.
Itu adalah proses detoksifikasi alami.
Jadi apabila hanya mengonsumsi buah saja yang di mana hanya kaya akan karbohidrat, tentunya membuat tubuh kita akan kekurangan zat gizi dari protein dan lemak yang sehat.
Untuk menjaga kesehatan, tubuh memerlukan asupan gizi seimbang seperti tips yang diberikan satu ini.
Oke, jadi selanjutnya ini bisa menjelaskan sebenarnya apa kandungan gizi dari masing-masing makanan yang ada di sini.
Sebenarnya buah dan nasi putih adalah sumber karbohidrat.
Tetapi saya lebih menyarankan buah-buahan.
Karena ragam warna dari buah-buahan itu memiliki efek yang berbeda-beda terhadap kesehatan kita.
Sehingga disarankan untuk konsep Eat the Rainbow, yaitu mengonsumsi buah dan sayur secara colorful.
Untuk memenuhi gizi seimbang itu mudah sekali diperoleh dengan contohnya seperti menu capcay di sini.
Dan di sini Anda bisa lihat ada sayur, ada daging, dan juga banyak sekali ragam dari sayur-sayurannya, sehingga pemenuhan gizinya lebih mudah.
Sebenarnya mengonsumsi nasi putih dengan sayur-sayuran itu efeknya sudah sama dengan nasi merah.
Kalau sayur dan buah itu patokannya adalah ragam warnanya.
Jadi masyarakat tidak perlu lagi menghafal kandungan vitamin A, B, C yang terkandung di beberapa buah.
Nah, kalau susu ini gimana nih?
Kalau susu sendiri banyak sekali yang mengatakan bahwa susu adalah bukan minuman manusia dan juga bisa berbahaya.
Itu sebenarnya juga salah.
Susu adalah sumber kalsium yang baik juga.
Bisa ditarik kesimpulan dan juga bisa ditekankan lagi bahwa sebenarnya detoksifikasi.

Jadi begini, buah dan sayur itu membantu detoksifikasi alami di tubuh kita.
Jadi bukan sarana detoksifikasi yang baru.
Karena di saat tubuhnya sudah terlalu asam atau terlalu beracun darahnya, maka mereka harus cuci darah.
Dan itu dilakukan di rumah sakit.
Oke, terima kasih Jensen sudah Memberikan pemaparan dan juga pengetahuan mengenai makanan bergizi. Sama-sama.
Dan juga pastinya bisa dipraktekkan di rumah ya.
Lady Malino, Jakarta.